Juga kasus yang satu ini, di mana kita ketahui minggu lalu Jessica sudah dituntut ya dengan hukuman 20 tahun penjara.
Hari ini rencananya Jessica Kumala Wongso akan kembali duduk di persidangan.
Ya, jika dihitung sejak 5 hingga 5 Oktober yang lalu, terdakwa pembunuhan Mirna ini sudah menjalani 27 kali sidang.
Jessica menjalani sidang perdananya pada 15 Juni 2016 di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Jaksa penuntut umum mendakwa Jessica dengan pasal pembunuhan berencana dan ancaman hukuman maksimal hukuman mati.
Juli 2016, ayah, suami dan saudara kembar Mirna memberikan kesaksian.
Ayah Mirna Edi Darmawan Salihin menceritakan tingkah laku Jessica yang mencurigakan selama di Rumah Sakit Abdi Waluyo.
Sementara suami Mirna, Arif Sumarko bersaksi, Mirna sempat takut pada Jessica yang pernah marah besar pada dirinya.
Sedangkan kembaran Mirna, Sandy Salihin bersaksi, Jessica sempat mengirimkan artikel berita tentang es kopi Vietnam beracun kepadanya seusai Mirna meninggal dunia.
Agustus 2016, sidang menampilkan rekaman kamera CCTV di Cafe Olivier.
Ahli digital forensik yang hadir menyatakan Jessica terlihat bingung menggaruk tangannya dua kali. Dirindong.
Sementara ahli toksikologi menyebutkan Jessica kemungkinan menggaruk tangannya karena terpapar sianida.
September 2016, ahli patologi forensik dari Australia, Profesor Beng Beng Ong menjelaskan.
Kematian Mirna kemungkinan bukan karena sianida.
Alasannya, dalam cairan lambung Mirna yang diambil 70 menit setelah dia meninggal dunia tidak ditemukan sianida.
September 2016, Jessica diperiksa dalam persidangan dan mengaku tidak menyentuh dan memasukkan apa pun ke dalam gelas es kopi Vietnam.
Terakhir, tanggal 5 Oktober 2016, Jessica hanya bisa tertunduk di kursi persidangan saat jaksa membacakan tuntutan.
Tahun penjara. Dengan pidana penjara selama 20 tahun.
Bagaimana pembelaan dari pihak Jessica akan dilakukan ya pada persidangan hari ini.